Pemerintah Provinsi Jawa Timur tidak melarang mudik lokal, namun mudik lokal hanya bisa dilakukan di Surabaya Raya.
Yakni Kota Surabaya, Kabupaten Sidoarjo, dan juga Gresik.
Meski memberlakukan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Surabaya Raya,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur mengizinkan warga di tiga wilayah itu untuk mudik lokal.
Mudik hanya dibatasi di tiga wilayah saja. Sedangkan masuk dan keluar tiga wilayah tersebut tetap dilarang.
Meskipun tetap membatasi kendaraan keluar masuk Surabaya Raya, mudik lokal jelang dan saat Lebaran berpotensi memperluas sebaran penularan COVID-19.
Di Surabaya misalnya, beberapa kelurahan memiliki tingkat kasus positif COVID-19 yang cukup tinggi.